Halo, apa kabar? Di akhir pekan ini, redaksi CNN Indonesia Siang memiliki sejumlah peristiwa penting dan juga menarik untuk Anda.
Saya Iqbal Kurniadi.
Selalu istimewa di hati, bagi sebagian orang itulah Yogyakarta.
Wisata alam budaya hingga aneka hidangan khasnya mampu memberikan kesan mendalam.
Siang ini, Indrayani Laksmi akan melepas kerinduan akan Yogyakarta dengan menjelajahi eksotisme Kabupaten Kulon Progo.
Selalu memberikan kesan manis bagi siapa pun yang mengunjunginya. Suasana pedesaan yang istimewa menghilangkan penat dan menampilkan eksotisme Yogyakarta yang sesungguhnya. Nah, tak jauh dari Yogyakarta,

Keluasan 40 meter dan ketinggiannya 145 meter. Soal keamanan, jangan khawatir. Dua seling baja ini sanggup menopang beban lebih dari 4 ton. Kedung Pedut memiliki 6 telaga yang terjadi secara alamiah. Lihat saja.
Saja warna airnya yang biru kehijauan. Rasanya ingin segera berenang. Dan ini dia yang saya tunggu-tunggu, bermain air.
Supaya lebih aman, pakai jaket pelampung dulu ya, karena kedalaman kolam lebih dari 3 meter.
Siap-siap juga karena airnya dingin.
sangat saya suka tempat ini
Tu kiedyś wrócić. Spot untuk terjun dari ketinggian juga ada. Dan yang juga tidak boleh ketinggalan adalah air terjunnya. Ada air terjun Mudal, Kembang Soka, dan Kedung Pedut. Sajian ringan khas Kulon Progo, dawet sambal, menjadi
Pengisi perut saya setelah beraktivitas di air. Keunikan panganan.
Dawet putih terbuat dari pati.
Dalam satu mangkok dimakan pakai bawang.
Jadi rasanya ada manisnya, ada pedesnya, ada gurihnya juga, atau sedikit agak rasa-rasa asin gitu.
Enak, enak banget.
Dan katanya cuma ada di kawasan sini, Jatimulyo, di daerah Kulon Progo.
Cobain kapan-kapan kalau ke sini.
Nah, kalau ngomongin tentang Jogja itu,
Pasti nggak jauh dari namanya keramahan masyarakatnya.
Dan juga budayanya masih tradisional.
Kali ini saya akan mengajak Anda jalan-jalan keliling desa.
Tepatnya di kawasan Kulon Progo, namanya Desa Sentolo.
Di sini kita akan mengeksplor desanya seperti apa.
Dan juga kegiatan masyarakatnya.
Dan serunya ini dijadikan sebuah wisata.
Mari kita lanjut jalan.
Dari Desa Bantarkulon, Sentolo,
Perjalanan sepeda ontel saya dimulai.
Dengan sepeda klasik ini,
Kami memasuki wilayah pemukiman warga.
Di sini tak ada kebisingan kota yang membuat penat.
Muntowil, sang penggagas wisata sepeda ontel.
Mengajak kami menikmati alam khas pedesaan Sentolo.
Dan kehidupan warganya yang masih tradisional.
Kegelisahan kami ya.
Bersepeda atau berwisata dengan itu aja.
Kami membuat suatu terobosan yang tidak terbiasa.
Dengan sepeda yang berhubungan dengan.
Hobi saya, kemudian juga bisa.
Mensinergikan dengan masyarakat itu yang jauh lebih mulia.
Destinasi sepeda terakhir yang kami kunjungi adalah
Rumah tradisional ini menjadi tempat pembuatan stagen.
Atau kain panjang yang dililitkan di perut.
Membuat stagen dengan alat tenun bukan mesin ini.
Merupakan penghidupan sebagian warga.
Gimana? Udah ayu belum?
Pakai pakaian kayak gini.
Bagus ya. Jadi memang untuk wisata ini kita
Melakukan kegiatannya aja, tapi juga bisa tahu fungsinya itu apa.
Tidak terasa saya telah berkeliling desa sejauh 8 km.
Sungguh sebuah pengalaman unik dan istimewa.
Bisa berbaur dan mengikuti.
Aktivitas masyarakat lokal.
Wisata kuliner di Yogyakarta tidak melulu soal gudeg.
Kulon Progo juga memiliki menu khas.
Salah satunya adalah mangut beong.
Ikan beong merupakan ikan air tawar khas Kali Progo.
Ikan yang berwarna hitam ini memiliki kumis seperti ikan lele.
Namun ekornya mirip ikan bandeng.
Menu mangut beong dipadukan dengan kuah santan rempah mangut.
Atau sejenis gulai khas Jawa.
Ini uniknya makan di sini.
Antri dulu. Wah, antriannya panjang.
Wah, ukuran kepala ikan beong ini besar banget.
Tidak hanya mangut beong.
Di sini terkenal pula ikan wader duri lunak.
Yang juga khas Kulon Progo.
Tempat ini sangat populer dan dipadati pengunjung pada jam makan siang.
Bagaimana? Semuanya bisa jadi rekomendasi wisata akhir pekan Anda selanjutnya kan?
Indrayani Laksmi, Yogyakarta.